PT Pengembangan Armada Niaga Nasional menjadi salah satu badan usaha milik negara yang bakal segera ditutup oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Presiden Jokowi telah merestui penutupan ini. Hal ini dituangkan dalam keputusan Presiden nomor 25 tahun 2000.
Dikutip dari cnnindonesia.com, anggota Komisi 6 DPR Sony Dana Parmita mempertanyakan kinerja PANN yang terus merugi saat dalam rapat Komisi DPR.
Sony juga heran perusahaan yang didirikan pada 1974 ini ternyata hanya memiliki 7 karyawan.
Karena terus merugi, kala itu Kementerian BUMN akhirnya menawarkan dua opsi bagi perusahaan pelat merah ini, yakni merger atau likuidasi.
Presiden Jokowi akhirnya memilih opsi likuidasi.
Restu pembubaran itu tercermin dalam keputusan Presiden nomor 25 tahun 2022 tentang program penyusunan peraturan pemerintah tahun 2022.
Yang ditandatangani Jokowi pada 23 Desember 2000.
Peraturan yang bakal diterbitkan untuk memayungi pembubaran tersebut sudah disusun dalam rancangan peraturan pemerintah tentang pembubaran perusahaan perseroan PT Perusahaan Pengembangan Armada Nasional.
Alas hukumnya adalah pasal 79 Peraturan Pemerintah Nomor 45 Tahun 2005.
Tentang pendirian, pengurusan, pengawasan, dan pembubaran BUMN.
Yang akan diupayakan oleh Kementerian BUMN.